Ada orang yang nyelamatin aku semalam, Yar.
Oh my God. Gila, gila, gila. Aku gak nyangka Tristan benar-benar nepatin janjinya. Dia beneran jemput.
Aku sama Tiara pas jam pulang sekolah.
Aku nungguin kamu di sini ya.
Maksud kamu, kamu mau nungguin aku sama Tiara seharian di sini? Iya. Kamu aneh sih. Emang ada yang
Salah apa kalau aku nungguin kamu di sini? Ya, tapi kamu kan orang sibuk. Terus kalau kamu di sini,
Gimana kerjaan kamu di hotel? Tasya, aku aja sama sekali nggak mikirin kerjaan aku, kok malah kamu yang
Ribet sih. Oke, sekarang gini aja deh.
Aku balik ke hotel. Nanti aku jemput kamu lagi di sini. Di
Kok Kak Tristan aneh ya, Tiara? Belakangan.
Ini dia jadi lebih perhatian sama Kak Tasya.
Aneh. Aku tahu kok. Dia pasti cemburu sama cowok yang nolongin.
Baguslah sih kalau kamu emang gak suka sama dia.
Karena setahu aku ya, selama ini dia tuh gak peduli sama kamu, Sya.
Dia cuma peduli sama hotelnya.
Makanya dia selalu baik-baikin kamu.
Karena dia nggak mau hotelnya jadi jelek.
Enggak Tiara.
Kak Tristan itu cuma mau menjaga aset perusahaannya.
Karena Kak Tasya ini kan penyanyi di hotel dia.
Ya, dia cuma nggak mau Kak Tasya kenapa-napa.
Kita jadi perempuan itu nggak boleh GR, oke?
Kamu mau ke mana pagi-pagi begini?
Aku mau ngerebut hatinya Tristan tanpa bantuan Mami.
Karena aku rasa selama ini rencana Mami selalu gagal.
Bukannya nggak membantu.
Aku, Mi.
Tapi malah bikin Tristan menjauh dari aku.
Jadi aku harap Mami ngertiin aku.
Aku nggak perlu bantuannya Mami.
Kamu itu jangan gegabah ya.
Kalau kamu ngelakuin sesuatu yang gegabah bisa rusak semuanya.
Kamu ngerti nggak?
Tristan itu lagi curiga sama kita, Maudi.
Makanya kita harus tenang dulu untuk sementara waktu.
Ngerti nggak sih?
Nggak susah kan untuk ngerti sesuatu yang kayak gitu?
Ya, aku ngerti, Mi.
Kita harus sok baik, sok manis di depan Tristan ke Tasya.
Tapi menurut aku nih ya, Mi.
Itu tuh semua buang-buang waktu.
Dan itu artinya kesempatan aku buat dapetin hatinya Tristan itu makin susah, Mi.
Kalau kamu paksain juga melakukan semua rencana kamu,
Dan akhirnya gagal, bahkan memperburuk keadaan kita.
Sekarang kamu pilih.
Atau mau ngelakuin apa yang kamu mau?
Sementara Bu Maya memikirkan rencana kita selanjutnya.
Saya akan terus mengawasi Tasya.
Aku udah merencanakan sesuatu untuk jangka panjang.
Itu bola udah bangkotan, udah tua.
Kesian ditendang-tendang mulu.
Main pakai ini bola baru.
makasih ya kak
Siap, Komandan.
Tapi ingat ya.
Jangan pecahin jendela orang lagi.
Oke, Kak Raden.
Kalau sampai pecah,
Gue sita tuh bola.
eh kak randi
Dong. Wah, jangan sekarang deh, lain kali aja. Orang sibuk biasa, banyak acara. Ya.
Hasil interaksi antara staf dan para pengunjung hotel ini menurut saya bagus.
Tapi saya mau jauh lebih bagus dari ini.
Karena sampai saat ini saya masih terima komplainan dari para pengunjung.
Fer, coba tolong kamu cek, Fer.
Sebenarnya kesalahannya itu ada di sebelah mana?
Wah, sekarang udah waktunya gue jemput Tasya.
Gue harus cepet-cepet pergi dari sini.
Maaf, saya nggak bisa ikut meeting ini sampai selesai.
Kamu tahu poin-poinnya apa aja kan?
Tadi udah kami catat. Iya.
Ya, Fer, tolong bantu David, Fer.
Aku baru dengar kabar kamu semalam, Syah.
Makanya aku langsung ke sini untuk melihat keadaan kamu.
Tenang aja lagi, Jar.
Aku baik-baik aja kan?
Syukur deh kalau gitu.
Aku lega dengernya.
Aku semalam biar.
Gila.

aku akan memutuskan kalau tara tara kau nyertai

aku mau beritahu ahmed
Pulang sekolah.
Tiara, kamu pulang sama Pak Tristan sama Kak Tasya ya?
Nanti kakak mampir ke hotel, oke?
Tahu.
Tristan, makasih ya.
Kamu udah datang ke sini.
Tapi aku beneran gak nyangka deh.
Kalau kamu bisa datang on time.
Rahasia aku kan udah janji sama kamu.
Ya aku tepatin dong.
Dan aku juga orangnya on time.
Tapi aku tuh udah bukan seumuran Tiara lagi.
Jadi aku bisa pulang sendiri kok.
Aku gak mau sampai kamu ada apa-apa.
Aku udah berapa kali ngomong sama kamu kayak begitu.
Apalagi sekarang kamu buat Tiara.
Kalau ada orang yang ngincar kamu.
Tiara lagi sama kamu.
Biar ada apa-apa juga gimana?
Aku nggak mau ambil resiko itu.
Pokoknya aku akan jaga kamu.
Ya ampun Tristan, perhatian banget sih. Dan gak cuma sama aku, tapi sama Tiara juga. Pulang yuk. Beres, Bos.
Pulang sekarang? Yuk. Ayo, Tasya. Iya. Oke.

pake tas ya
cari dulu aja
bos kecil ini dong
Bannya kempes ya.
Terus gimana dong?
Sini nggak ada bengkel lagi.
Kamu nggak masalah kalau misalnya tunggu sebentar, aku mau ganti ban.
Tiada guna lagi.
Takkan ada lagi.
Bila itu yang harus terjadi.
Kan ku terima semua ini.
Ini memang salahku.
Salah tak berada di dekatmu di saat kau.
Rinduku. Nari. Woo. Woo. Mau makan nggak?
Tadi katanya mau makan. Bagaimana lagi bila
Semua ini buat diriku terbunuh.
Suaranya bagus.
Ya, Kak. Cocok deh.